Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insider with Direktorat Jenderal Bea dan Cukai. In association with Selamat siang, Anda menyaksikan Insider with Bea dan Cukai bersama saya Bunga Harumdani. Saudara, Direktorat Jenderal Bea dan Cukai menjadi salah
Informasi di seluruh kantor pelayanan Bea dan Cukai Indonesia. Lalu bagaimana teknologi informasi ini dapat menunjang pencapaian Ditjen Bea dan Cukai?
Telah bersama kita Bapak Agus Rofiudin, Direktur Informasi dan Kepabeanan dan Cukai Direktorat Bea dan Cukai. Selamat siang, Pak.
Apa kabar Bapak? Alhamdulillah baik.
Terima kasih sudah bersama kami ini. Pak Agus, berdasarkan data yang kami dapatkan,
Penerimaan Ditjen Bea Cukai hingga akhir bulan November tahun ini.
Telah melampaui angka di bulan yang sama pada tahun sebelumnya. Bisa dijelaskan?
Ini merupakan prestasi ya Pak ya? Ya.
Jadi perlu kami sampaikan, Mbak.
Kita dibebani target penerimaan 194,1 triliun dalam satu tahun.
Ada bea masuk, kemudian ada bea keluar, ada cukai.
Kemudian biaya keluar itu ini yang mungkin sangat sangat tinggi ya.
Sudah mencapai 197%. Jadi sekitar 5,9 triliun.
Kemudian untuk cukai itu sudah 112,3 triliun.
Sekitar 78,67% dari total target yang dibebankan kepada kita.

Berarti bisa dibilang year on year-nya sudah meningkat ya, Pak Yani?
Dari data yang kita saksikan.
Oke, penerimaan bea cukai tidak terlepas dari peran dukungan teknologi informasi.
Yang dikembangkan oleh Ditjen Bea Cukai.
Lalu ini seperti apa sih, Pak? Bisa
Benar, Mbak.
Jadi penerimaan seluruh pelayanan kepabeanan dan cukai kita saat ini.
Itu sudah didukung oleh teknologi informasi yang kita kembangkan.
Satker atau kantor sekitar 140 kantor.
Itu semuanya sudah terhubung dengan teknologi informasi.
Dari mulai kantor yang di remote area Jagoi Babang, ya Kalimantan Barat.
Sampai ke Skau, perbatasan di Papua. Papua.
Dan kita bisa pantau penerimaan kita real time setiap saat.
Dan ini sudah berkembang berapa lama sih Pak sistem ini?
Kita mulai bangun dulu tahun
Itu masih melakukan perekaman ya.
Sesuai dengan zamannya waktu.
Cukup panjang berarti perjalanan.
Betul, kemudian di tahun 95 kita sudah mulai tingkat meningkat menggunakan disket.
Nah, kemudian jadi stakeholder datang bawa disket.
Kita masukkan ke komputer.
waktu itu kan masih ada disket ya
kemudian datangnya disketnya
kemudian datangnya disketnya
kemudian datangnya disketnya
kemudian datangnya disketnya
Kita proses.
kemudian di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh sudah pertukaran data elektronik
Jadi stakeholder nggak perlu lagi datang ke kantor kita.
Sudah langsung pertukaran dari kantornya ke server kita.
Nah, kemudian di tahun 2000.
Itu kita sudah integrasi dengan kementerian dan lembaga.
Ada sekitar 19, 18 kementerian dan lembaga.
Yang mengeluarkan perizinan terkait dengan impor dan ekspor.
Itu sudah terintegrasi dengan sistem kita.

itu kita sudah terintegrasi dengan sistem kita
Itu kita melakukan sentralisasi.
Nah, tentunya itu semuanya semakin memudahkan stakeholder dalam melakukan proses pelayanan.
Kalau bisa dilihat dari manfaatnya sendiri.
Selain untuk meningkatkan penerimaan.
Apalagi nih Pak dari pengembangan sistem informasi?
Nah, ini yang menarik, Mbak.
Jadi yang pertama.
Yang pertama, ini yang sangat signifikan terkait dengan waktu layanan kita.
Itu kalau dulu mungkin satu hari itu dengan teknologi informasi tinggal 30 menit.
Bahkan ada yang beberapa menit saja.
itu sebagian besar pelayanan kita sudah sebagian besar
Kelainan apa saja itu bentuknya?
Untuk impor barang dari luar masuk.
Barang dari dalam untuk keluar.
Kemudian pelayanan cukai kita.
Itu yang paling besar kan itu.
Ada pelayanan manifest yang lain dan lain sebagainya gitu.
Itu sudah sekitar.
Dari tahun.
Dengan sentralisasi itu sangat memudahkan sekali ya.
Itu apa yang kita rasakan.
jadi itu yang paling besar
Nah, kemudian yang kedua, Mbak.
Itu menghilangkan tatap muka.
Jadi dengan teknologi ini.
Pelayanan kita udah praktis.
Nggak perlu ketemu lagi dengan Bea Cukai.
Jadi dia cukup dari kantornya.
Dari mana saja bahkan.
Dia bisa mengirimkan datanya ke kita.
Kemudian yang ketiga adalah transparansi.
Jadi dengan teknologi informasi ini.
Yang proses pelayanan yang mereka kirimkan ke kita.
Yang sedang berlangsung.

Ada kekurangan dokumen.
Itu kita sebutkan di situ.
Anda kurang dokumen ini.
Sehingga Anda harus.
Lampir apa Anda harus kirim lewat itu.
Sampai status SPPB.
Surat persetujuan pengeluaran barang.
Jadi kalau seandainya barang itu sudah.
Kita kirim ke mereka secara transparan.
Waktu perjalanan dari dokumen.
Yang dia kirimkan secara elektronik itu tadi.
Mulai dari barang masuk.
Terus kemudian diproses.
Sampai barang keluar.
Oke, prosesnya berapa lama tuh, Pak?
Dari meng-apply sampai akhirnya selesai.
Itu tadi dari.
Kalau dulu itu harus memerlukan waktu satu hari.
Dengan ini 30 menit.
Menit tanpa tatap muka.
Kita kirim responnya ke mereka.
Bahkan ada yang lebih kurang dari 30 menit.
Hanya hitungan beberapa menit saja.
Lima menit mereka kirim.
Kemudian kita kasih respon dengan secara otomatis.
Dari sistem mereka bisa melihat sendiri.
Jadi tiga tadi hal yang paling penting ya.
Jadi yang pertama terkait dengan.
Kemudian tatap muka tadi.
Jadi sudah mengurangi tatap muka.
Dan yang ketiga transparan.
Kita akan membahas lebih lanjut.
Mengenai sistem otomasi dan manfaatnya.
Bagi Ditjen Bea Cukai.
Setelah yang satu ini ya, Pak.
Tetap di Insiders.
insider with bea dan cukai
Terima kasih Anda masih bersama Insiders with Bea dan Cukai.
Masih bersama kita Direktur Informasi dan Kepabeanan.
Dan Cukai Direktorat Bea dan Cukai Bapak Agus Rofiudin.
Pak, kalau tadi dari penjelasan Bapak mengenai sistem informasi.
Yang sudah dibangun oleh Bea dan Cukai.
Respon masyarakat seperti apa sih Pak selama ini?
Ya, respon masyarakat saya kira cukup bagus ya.
Karena dengan teknologi informasi mereka.
Cukup dimanjakan ya dalam tanda kutip ya.
Tidak perlu datang ke kantor begitu.
Kemudian transparan gitu.
Saya kira mereka sangat sangat antusias ya.
Bahkan dalam beberapa event sosialisasi yang kita lakukan.
Itu mereka sangat menanti-nanti dengan update teknologi informasi.
Yang kita kembangkan saat ini.
Dan selalu kalau kita mengadakan sosialisasi itu.
Mereka sangat antusias dan bludak gitu ya pesertanya.
Antusiasmenya.
Luar biasa dari masyarakat.
Apakah ada survei-survei yang dilakukan oleh Bea dan Cukai mengenai respon masyarakat?
Ya, jadi survei internal dan survei eksternal tentunya.
Survei eksternal kita juga trennya selalu menunjukkan satu kenaikan yang cukup bagus.
Dari skala 5 itu kita sekarang sudah di atas 4.
Kemudian survei internal juga kita juga melakukan.
Survei internal karena beberapa pelayanan kita ini kan dimanfaatkan oleh pegawai ya.
Sehingga mereka juga kita ingin apa.
Mendapatkan capture ya, feedback dari mereka.
Sejauh mana sih teknologi informasi yang kita kembangkan ini membantu tugas mereka.
Dan responnya tahun ini ya, ini bocoran karena masih belum kita rilis.
Itu sudah mendekati.
Oke, kita sekarang menuju ke sistem otomasi sendiri.
Apa sih Pak peran dan manfaatnya bagi Ditjen Bea Cukai?
Yang jelas otomasi ini bukan hanya sekedar komputerisasi ya.
Jadi ada juga di situ.
Jadi kalau sebelumnya mungkin prosedur itu perlu 10 gitu kan ya.
Dengan ini kita simplifikasi cukup dua saja.
Jadi kalau persyaratan sebelumnya hard copy dengan persyaratan itu perlu 10 gitu kan ya, cukup menyerahkan tiga.
Misalnya persyaratan sebelumnya harus dengan NPWP, kemudian dengan API dan sebagainya.
Dan teknologi informasi ini karena sudah terintegrasi, nggak perlu lagi.
Karena sistem sudah yang langsung melakukan pengecekan-pengecekan.
Dokumen yang dikumpulkan lebih sedikit ya?
Terus kemudian harmonisasi juga.
Jadi fungsi harmonisasi juga kita lakukan dalam ini manfaat dari teknologi ini.
Jadi kita harmonisasi, kita buat lebih harmoni.
Jadi kalau di satu pelayanan kita kok double ini.
Jadi cukup cukup salah satu saja gitu.
Nah, itu beberapa manfaat-manfaat yang bisa kita dapatkan dari teknologi informasi ini.
Nah, ini tentunya dalam pelaksanaan sistemnya.
Yang kini digunakan oleh Bea Cukai.
Ini sudah terintegrasi ya Pak ya.
Dengan berbagai pihak?
Perlu saya sampaikan, tujuan dari integrasi ini adalah.
Yang pertama integritas data. Ya.
Kemudian validitas data dan akurasi data.
Informasi yang kita dapatkan.
Nah, tentunya terkait dengan kepabeanan dan cukai.
Dan saya contohkan dengan pajak misalnya.
Sehingga proses registrasi impor itu.
Cukup satu saja dengan NPWP sudah selesai.
Kemudian terkait dengan penerimaan ya.
Itu billing system ya.
Itu kita terintegrasi dengan Direktorat Jenderal Perbendaharaan.
Juga dengan perbankan.
Itu cukup efisien tentunya.
Kemudian bisa juga saya contohkan dengan Indonesia National Single Window tadi.
Terintegrasi dengan NSP.
Sehingga perizinan yang dikeluarkan oleh 18 kementerian dan lembaga.
Itu kita bisa.
Integrasikan di situ sehingga.
Efisien, tentunya lebih efisien.
Dan yang terakhir mungkin saya contohkan.
Tentunya masih banyak, ada sekitar.
Kita integrasi dengan kementerian lembaga sudah cukup banyak sekali.
Total berapa, Pak?
Kalau yang perizinannya sudah 18.
Di luar perizinan dengan ESDM.
Itu sudah sekitar 10 sendiri.
Jadi integrasi dengan imigrasi ini untuk pengawasan.
Barang penumpang ya, untuk penumpang, lalu lintas penumpang di penerbangan.
Itu kita integrasi dengan imigrasi.
Ini kalau dilihat sudah banyak sistem yang terintegrasi dengan Bea Cukai.
Dan sudah berjalan dengan baik.
Kemudian Ditjen juga harus mampu menjawab proses bisnis yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Ini bagaimana?
Ada tips-tips khusus nggak nih Pak?
Ya, jadi gini, Mbak.
Terus terang sistem integrasi yang sistem yang kita bangun ini.
Itu sangat strategis untuk mendukung tugas dan fungsi bea cukai.
Yang dituntut akurat, ya enggak.

Dan tentunya diharapkan bisa menyesuaikan dengan perkembangan proses bisnis dan kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Nah, itu sistem kita sangat sangat mungkin untuk menyesuaikan.
Contohnya yang kemarin itu.
Contohnya yang kemarin terkait dengan pembatasan impor. Ya.
Untuk mengurangi defisit neraca perdagangan kita.
Nah, itu sistem kita bisa segera menyesuaikan dengan.
Perubahan kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Oke, mungkin ini bisa kita lihat integrasi sistem ke pabeanan dan cukai, bisa jelaskan nih Pak?
Nah, ini contoh dengan BI, dengan BPS, ya enggak kita.
Dengan imigrasi, dengan SKK Migas, dengan TPS, tempat penimbunan sementara.
Nah, itu kemudian ada dengan Indonesian National Single Window.
Kemudian dengan Dukcapil juga terkait KTP.
Sehingga ya tentunya semuanya itu sudah nggak perlu lagi persyaratan persyaratan itu sehingga kita efisien tentunya.
Dan semuanya dicek secara.

Bisa kita cek di mana sih Pak untuk mengetahui informasi mengenai integrasi sistem dari Bea dan Cukai?
Itu bisa dilihat gitu kan, dibuka integrasi dengan siapa saja dengan 18 KL gitu.
Bahkan perizinan-perizinan yang diperlukan terkait dengan impor dan ekspor bisa dibuka juga di situ.
Itu salah satu.
Salah satu sistem informasi yang dikembangkan oleh Bea dan Cukai. Tapi
Masih ada lagi yang lebih canggih bisa dibilang gitu ya Pak.
Kita akan membahasnya sesaat lagi. Untuk itu, produk apa yang terbaru dari Direktorat Jenderal Bea dan Cukai, tetap bersama kami di Insiders with Bea dan Cukai. In association.
Terima kasih Anda masih bersama Insiders with Bea dan Cukai.
Masih bersama kita Direktur Informasi dan Kepabeanan dan Cukai.
Direktorat Bea dan Cukai Bapak Agus Rofiudin.
Pak, kita menyambung terlebih dahulu sebelum kita masuk ke IT yang lebih mendalam lagi.
Soal tadi integrasi dengan berbagai pihak, ada lagi yang bisa kita jelaskan kepada pemirsa?
Jadi terus terang salah satu sukses dari pembangunan IT kita, teknologi informasi kita.
Masuk integrasi dalam hal ini itu adalah SDM.
Ya, buat kami SDM adalah hal yang paling penting dalam membangun satu sistem yang kuat dan capaiannya seperti sekarang ini.
Kita punya SDM yang luar biasa.
Ya, sangat capable ya, sangat bagus kemampuannya di bidang teknik programming.
Kemudian juga di bidang.
Proses bisnis. Ini yang paling penting juga.
Kayak tadi integrasi dengan banyak banyak kementerian lembaga itu perlu pemahaman proses bisnis yang sangat mendalam tentunya.
Dan itu adalah SDM kita yang luar biasa.
Kita membangun SDM, talent SDM kita selama ini baik melalui internal, kita punya corporate university.
Ya betul, pusat pendidikan dan pelatihan kita sendiri itu di situ.
Khusus ya. Kemudian juga kita training ke lembaga-lembaga yang kompeten di bidang training IT ya.
Itu termasuk mengikuti tren perkembangan terkini.
Di proses bisnis juga begitu, mereka sangat memahami betul perkembangan proses bisnis sehingga.
Dengan perubahan kebijakan pemerintah ini, SDM kita sangat cepat untuk bisa memahaminya, kemudian mengimplementasikannya dalam teknologi informasi.
Jadi SDM sudah dipersiapkan dan IT-nya juga sudah begitu update.
Nah, ini apa sih Pak contoh implementasi teknologi yang sudah diterapkan oleh Bea Cukai?
Contoh yang terbaru ya.
Kalau yang terbaru itu kita mengeluarkan mobile ya.
Jadi ini yang benar-benar masih baru. Jadi tahun 2017 kita bangun.
Itu bisa di download semua stakeholder.
Jadi mungkin pemirsa yang lagi nonton Insiders bisa langsung download nih ya Pak ya?
Ya, lewat Play Store ya. Itu cari aja dengan kunci mobile Bea Cukai.
Oke, kita coba di sini ada.

Ada dua, Mbak, yang ingin saya sampaikan.
Yang pertama nggak perlu, mereka nggak perlu login, jadi nggak perlu masuk.
Oh, nggak perlu daftar?
Di depan nggak perlu dulu ya.
Itu menu tracking barang kiriman.
Jadi kalau Mbak Bunga dapat kiriman dari luar misalnya, tinggal masukkan aja nomor dokumennya di sini, nanti akan ketahuan di mana posisi dokumennya.
Masukkan nomor resi.
Iya, betul.
Kemudian kalkulator juga, kalkulator pungutan, ya, pungutan biaya masuk.
Itu di sini juga di luar, jadi nggak perlu login.
Kemudian yang ketiga adalah kaitan dengan kurs ya, currency di sini, kurs yang berlaku. Itu juga nggak perlu login.
Ini penting nih. Iya.
Kemudian yang ketiga adalah buku tarif kepabeanan Indonesia.
Itu juga nggak perlu login. Jadi semua stakeholder bisa buka, ya, bisa cek, bisa lihat.
Satu lagi, cek lartas juga begitu. Ini juga nggak perlu logik.
Nih Pak? Cek Clarta.
Larangan dan pembatasan.
Terkait dengan perizinan-perizinan yang dikeluarkan oleh 18 kementerian lembaga tadi yang saya sampaikan.
Itu juga nggak perlu izin, cukup dia cek. Misalnya nih saya impor barang A, ini perlu izin apa? Dicek aja di sini, gitu. Nggak perlu izin.
Nah, baru yang empat fitur lainnya itu perlu login, pabean, cukai, TPB, dan manifest.

Cukai, TPB, dan manifest. Tempat penimbunan berikat ya, atau kawasan berikat dan manifest. Ini perlu login karena ini kaitan dengan privasi perusahaan yang bersangkutan.
Dia harus login ya. Saya kira cukup gampang untuk bisa login karena di portal pengguna jasa itu aplikasi yang kita juga miliki yang itu juga sudah berbasis pertukaran data elektronik ya.
Apa tuh, Pak?
Ya, itu dengan handphone QR code yang ada di portal pengguna jasa cukup diarahkan.

Nah, itu dia udah bisa melihat status barang yang dia impor.
Ya, ekspor juga begitu. Dia bisa cek di situ, masukkan nomor dokumennya gitu. Dia bisa lihat statusnya dan itu disampaikan secara transparan, terbuka.
Begitu mudah, transparansi, akurat ya, real time.
Jadi Bea Cukai seakan sudah di dalam genggaman, Pak. Semakin dekat di hati.
Semakin dekat di hati.

Ke pertanyaan yang mungkin bisa dijelaskan.
Apakah sistem di Bea Cukai juga sudah mengikuti perkembangan terkini?
Ya, jadi Mbak, kita sangat terbantu dengan kemajuan teknologi terkini ya.
Nah, layanan kita, baik pelayanan maupun pengawasan teknologi informasi kita.
Baik di sisi pelayanan maupun pengawasan itu.
ya sudah sudah sudah
Sekarang sudah menggunakan, mulai menggunakan itu.
Jadi artificial intelligence tadi itu kita ada aplikasi namanya chatbot.
Jadi chatting dengan robot, Mbak.
Jadi sudah nggak ada orang lagi gitu.
Itu kita menggunakan teknologi artificial intelligence.
sudah pakai itu ya mbak
Sudah pakai itu.
Kemudian big data juga begitu.
Jadi kita punya aplikasi pengawasan itu.
Kita punya data kan cukup banyak. Cukup banyak.
Nah, dengan teknologi big data ini sangat membantu ya.
Untuk membaca data-data yang struktur maupun astruktur gitu ya.
Sehingga sangat membantu untuk mendeteksi terjadinya anomali.
Transaksi impor dan ekspor.
Dan juga untuk targeting.
Nah, ini sudah terbukti ya dimanfaatkan oleh teman-teman pengawasan.
Itu bisa mengawasi penumpang yang keluar masuk Indonesia tentunya.
Itu meningkat apa?
Ada layanan terbaru apa lagi yang akan diberikan dalam waktu dekat?
Sedang dikembangkan?
Dengan big data ini Mbak, kita punya aplikasi untuk memantau kepatuhan stakeholder ya.
Namanya sistem kepatuhan pengguna jasa.
Dari situ kita dari data yang kita miliki ya.
Kemudian dibantu oleh teknologi informasi.
Sehingga kita bisa memantau gitu kan ya, mendeteksi secara lebih dini terkait dengan kepatuhan pengguna jasa kita.
Dan di situ juga udah terintegrasi dengan sistemnya pajak.
Sehingga kita bisa apa istilahnya itu, oh ini apa kurang biaya masuknya gitu.
Kemudian kita bisa melakukan penelitian ulang.
Dan sebagainya dan sebagainya.
Ada juga sistem kepatuhan internal.
Itu dari sisi pegawai kalau sistem kepatuhan internal.
Pegawai pun dikontrol kepatuhannya.
Jadi nggak cuma stakeholder ya dikontrol kepatuhannya.
Tapi juga pegawai.
dari sisi pegawai juga
Jadi pegawai juga.
Kita kontrol kepatuhannya.
Kemarin dia melakukan pemeriksaan apa?
Keputusannya seperti apa.
Berapa lama dia melakukan keputusan.
Itu kita sudah lakukan sekarang itu.
Tadi Bapak di awal di segmen 1 juga menjelaskan sosialisasi ke masyarakat.
Respon masyarakat juga sudah baik.
Apakah masyarakat sudah cukup tahu mengenai aplikasi yang diterapkan oleh Bea Cukai?
Memang untuk aplikasi mobile ini karena memang masih baru.
Jadi kita memang belum masif untuk kita sampaikan ke stakeholder.
Tentunya dengan kesempatan kali ini teman-teman CNN Indonesia.
Itu bagian dari sosialisasi.
Biasanya setelah sosialisasi ini di TV ini mereka langsung menggunakan.
Sehingga nanti kelihatan trafficnya di kita.
Ada satu peningkatan traffic yang mereka menggunakan aplikasi ini.
Target audiens dari Bea Cukai sendiri ada khusus nggak sih, Pak? Ini?
Mungkin sekarang lagi sosialisasinya banyak lebih ke universitas atau ke mana sih, Pak?
Yang paling pokok ya ke importir, eksportir, perusahaan pelayaran, perusahaan jasa kepabeanan.
Nah, seperti itu.
Berapa bulan sekali, Pak?
Semua kantor melakukan hal yang sama.
Di kantor pusat juga hari-hari terus melakukan.
Baik langsung tatap muka maupun media cetak dan media elektronik tentu.
Cuma memang ini aplikasi yang baru, sesuatu yang baru.
Masyarakat juga perlu tahu ya dengan transparansi yang dilakukan Bea dan Cukai.
Harapannya sendiri dari Bea Cukai seperti apa?
Mungkin tentu kita belum sempurna.
Itu kan ya.
Keinginan stakeholder, harapan stakeholder juga semakin tinggi.
Nah, ini menjadi tantangan tersendiri buat kita.
Terus terang Mbak, mudah-mudahan sampai akhir tahun ini kita sedang membangun kapasitas.
Meningkatkan kapasitas teknologi informasi kita.
Baik infrastruktur maupun infrastruktur server maupun infrastruktur jaringannya.
Itu kita kembangkan.
Nah, mudah-mudahan sih mungkin beberapa stakeholder yang masih belum puas gitu kan ya.
Dengan layanan kita mudah-mudahan sampai akhir tahun.
Ini bisa kita lebih tingkatkan sehingga di awal tahun depan.
Di awal tahun 2019 akan semakin baik layanan kita untuk stakeholder.
Jadi mengedepankan kepentingan stakeholder.
Bagaimana dengan respon stakeholder selama ini?
Mereka oke dengan aplikasi yang sudah ada, memudahkan gitu, Pak?
Memudahkan dan ya sangat dimanjakan gitu.
Karena sudah nggak perlu datang lagi ke kantor.
Efisiensi tentunya juga terjadi.
Jadi karena mereka sudah nggak perlu datang ke kantor ya tentunya juga.
Mengurangi kemacetan di jalan raya.
Itu dia.
Terus nggak perlu lagi di kantor gitu kan yang antri udah nggak perlu lagi.
Karena cukup dia lakukan dari kantor.
Dari kantor dia kirim, nanti responnya pun kita kirim otomasi.
Dari dulu mungkin 10 gitu layanan kita yang perlu datang ke kantor gitu.
Itu pun yang memang urgent yang perlu kita cek ya kepastiannya.
Pemilik barangnya betul nggak dia gitu.
Tapi kalau yang lain sudah dari kantor.
Oke, ini mungkin sebelum menutup.
Bagaimana harapan ke depannya dari Ditjen Bea dan Cukai dengan adanya aplikasi terbaru dari yang mengikuti teknologi terbaru?
Ya, harapan kita tentunya dengan perkembangan teknologi terkini, pelayanan kita akan semakin efisien, semakin cepat.
Dan tentunya akan semakin memanjakan stakeholder kita.
Tentunya begitu. Dan tadi jangan lupa semakin dekat di hati tentunya.
Jangan lupa untuk mengunduh ya.
Mendownload aplikasi dari Bea dan Cukai.
Keywordnya mobile bea cukai.
Terus kemudian install.
Jadi ada layanan apa, Pak? Tadi bisa diulang kembali yang tanpa perlu login.
Yang tanpa perlu login tracking.
Tracking barang kiriman.
Nah, itu ya tinggal dimasukkan aja nomor dokumennya.
Nanti akan ketahuan di situ secara detail.
Kapan dokumen itu masuk.
Terus kemudian posisinya di mana dan sebagainya.
Jadi itu sudah kita buat sedemikian rupa.
Kalkulator itu cukup tinggal masukkan beberapa item data.
Nanti akan otomatis akan keluar berapa sih harusnya penerima apa.
biar masuk yang harus dibayar
Kemudian kurs ya.
Kurs yang sedang berlaku ya saat itu ya.
Itu juga langsung.
Kemudian buku tarif kepabeanan Indonesia.
Ini semacam kayak klasifikasi barang lah.
Kode HS-nya, uraian barangnya, tarifnya berapa.
Itu ada di PT KAI ini.
Lima tadi tidak perlu?
Satunya yang cek larangan pembatasan.
Terkait dengan barang-barang ini perlu izin ke mana sih?
Kementerian dan lembaga.
itu juga nggak perlu login
Jadi dia cukup masukkan begitu aja.
Yang perlu login, Pak, terakhir nih.
Nah, yang perlu login tadi pabean, cukai, tempat pembangunan berikat ya, dan manifest.
Karena ini terkait dengan dokumen masing-masing perusahaan ya, sehingga dia harus.
Dan loginya, cara loginya juga sangat mudah.
Jadi nggak sabar nih langsung untuk mengunduh aplikasinya dan langsung login.
Mengenai portal pengguna jasa yang dilakukan aktivasi dari Bea dan Cukai.
Terima kasih Pak Agus atas kebersamaannya.
Sudah berbincang-bincang bersama Insider.
Baik, terima kasih atas perhatian Anda dalam Insider with Bea dan Cukai.
Saya Bunga Harumdani undur diri, sampai jumpa. Terima kasih.